Ada kedengaran detak jantung.
Bayi yang dikandung Elsa.
Mama cek aja HP aku, ada di situ.
Yang menjaga di situ.
Sampai serius banget.
Aku tadi mau cari.
Nomor Adi di handphone papa.
Kok fotonya di makam, Pak?
Kita boleh foto bareng gak sih, Om?
Pak, boleh minta tolong fotoin nggak?
Boleh sayang, sini.
Oh, bagus sekali.
Aku belum punya nomor telepon om.
Makamnya siapa? Ini makamnya almarhumah.
Kamu kan udah pernah Papa ajak ke sana. Terus perempuan.
Cantik yang ada di sebelah.
Almarhumah Tante Sofia.
Sepupu kamu.
Dia kakak sepupu kamu, Jess.
Serius, Pak? Jadi aku punya les, Bu?
Pap, kira-kira nanti dia mau nggak ya jadi bridesmaidnya aku nanti kalau nikah sama Adi?
Papa, aku mau telepon Adi ya, Pa.
Nadif.
Jess, kamu tahu nggak? Hey, hey, yes.
Adi kan lagi S2.
Biasanya kalau mahasiswa S2 tuh sibuk banget.
Gak bisa megang handphone, ngerjain tugas terus.
Kasih dia waktu ya.
Papa ngeliat kayak gini, papa jadi cemburu nih.
Masuk perhatiannya ke Adi terus nggak ke papa.
Ingat, selamanya Papa cinta pertamanya aku.
Dan gak akan ada yang bisa gantiin. Ya.
Ya, enggak lagi.
Anak papa. Palanya dongakin ke atas.
Tarik nafas dalam-dalam.
Sampai berasa di ubun-ubun.
Terus jangan lupa dihembusin.
terus jangan lupa dihembusin
terus jangan lupa dihembusin
Kok kamu ngerti sih senam hamil?
Jadi perempuan itu harus ngerti semuanya, Sa.
Jangankan senam hamil.
Neneng dulu aja ngelatih lumba-lumba.
Lagi aja yuk.
Biar bayinya juga lentur.
Udah selesai nangisnya?
Soalnya aku lagi seneng banget.
Tadi papa aku bilang.
Ternyata aku punya kakak sepupu.
Terus papa aku bilang.
Mungkin nanti kakak sepupu aku itu.
Mau jadi pengiring?
Kayak bridesmaid gitu nanti pas aku nikah sama Adi.
Ini Neneng juga kan ya kali ya?
Nama sepupu kamu siapa?
neneng juga kan ya kali ya
Nanti kakak sepupu aku itu mau jadi pengiring.
Kita lagi ngelenturin badan.
Biar otak kita lentur.
Aku di situ kayak patung mama.
Kok kamu pakai gelang baru lagi?
Tadi ada kurir datang ke kantor.
Ngirim gelang katanya dari Elsa.
Kurirnya minta foto buat.
Jadi aku pakai.
Oh, dari Elsa.
Usia kandungan Elsa udah berapa minggu ya?
Ada kemungkinan sekitar 20 minggu, Ma.
Ada kedengaran detak jantung.
Bayi yang dikandung Elsa.
Mama cek aja HP aku.
Ada di situ.
Loh, memang di sana Elsa bisa pakai HP ya, Noh?
Yang menjaga di situ mungkin.
Aku lagi periksa bayi kita.
Ini aku kirimin rekaman suara detak jantungnya ke kamu.
Dia sehat dan lincah banget, sayang.
Itu suara detak jantung babynya Elsa.
Pas sebentar lagi kita bakalan punya cucu.
Kita ketemu sama cucu kita ya, Pak.
Mama sama papa jangan terlalu berharap.
Begitu bayinya lahir, kita harus lakukan tes DNA.
Aku hanya ingin memastikan.
Apa benar anak yang dikandung Elsa anak aku atau anaknya Ricky?
Mudah-mudahan aja.
itu memang ada
Itu memang.
Pak, cari siapa?
Kami cari Dennis. Benar rumahnya kan?
Benar ini rumah Denis, Pak.
Tapi sudah sebulan saya nggak pernah lihat dia lagi.
Kayaknya udah nggak pulang sini deh, Pak.
terima kasih banyak info nya pak
Yaudah, saya permisi ya, Pak. Ya.
Sih.
dan kelihatan bersih

apa bener kata angga ya
Jangan-jangan dia otak dari pelaku teror ini.
Mama pegangan yang kuat.
Mama udah pegang dari tadi, Al.
Ini aku yang simpan.
Nanti mama aku beli nomor yang baru.
Khusus nomor yang baru, yang boleh tahu hanya keluarga dan orang terdekat.
Supaya tidak ada lagi yang mengancam mama.
Emangnya apa yang udah mama lakuin?
Sampai dia tega buat celakain mama seperti ini.
Kamu kok belum tidur?
Kok juga belum tidur?
Ini udah malam loh.
Oh ya mas, aku juga mau ngingetin.
Besok itu sidangnya mama.
Kita datang ya.
Saya coba telepon Angga dulu ya.
Besok lo sibuk gak?
Enggak sih, jadwal gue aman.
Kebetulan Michi nggak ada praktek.
Terus di bengkel juga ada orang-orang kepercayaan gue.
ya enggaklah santai aja

gimana gimana butuh bantuan apa